Kepada kepentingan rakyat banyak.
Di sinilah keteladanan para elit bangsa ini diperlukan.
Keteladanan atas konsistensi sikap, ucapan, dan perbuatannya.
Dan kita sekarang ini menghadapi.
Satu situasional yang memerlukan sekali.
Upaya untuk menjaga stabilitas nasional.
Anda semua sudah memahami itu.
Indonesia tidak berada dalam posisi sendiri.
Kita berada dalam komunitas dunia internasional.
Kita berhubungan satu sama lain.
Apa yang terjadi di belahan-belahan Eropa.
Itu membawa langsung atau tidak langsung.
Impact yang tersendiri kepada.
Dan harus bisa kita pahamin.
Untuk mengutamakan national interest kita.
Dan salah satu modal terbesar.
Yang dipahamin oleh Nasdem adalah
Menjaga stabilitas nasional itu sendiri.
Saya pikir ini ancaman bagi.
Pak Surya, izin Bella dari CNN TV Indonesia.
Kalau misalnya menanggapi dari jawaban Bapak tadi.
Berarti tandanya apakah Nasdem sudah konkret?
Dan yang kedua mau konfirmasi, Pak.
Katanya Pak Anies mau bertemu dengan Pak Surya.
Pada sore ini. Apakah betul, Pak? Terima kasih.
Kalau ada usulan boleh kita pertimbangkan juga.
Itu yang pertama ya, kita bisa pertimbangkan.
Kalau enggak ada usulan lain ya.
Apa sebenarnya yang lebih baik bagi Nasdem?
Dengan spirit dan semangat seperti apa yang saya utarakan tadi.
Kedua benar, Bung Anies kan saya dapat konfirmasi.
Mau singgah kemari sebentar sore ya.
Mungkin jam-jam 5 atau jam 6 nanti.
Apalagi? Atau tunggu Bung Anies nanti?
Lebih menarik tuh pakainya.
Dari Partai Nasdem, saya Irfan dari tirta.id.
Tadi kan Bapak juga terkonfirmasi.
Ada keinginan untuk tergabung dengan.
Yang berikutnya adalah mengenai hak angket Pak Surya.
Walaupun saat ini suaranya sudah mulai senyap.
Ya, progres perjalanan waktu.
Membuat angket sudah tidak up to date lagi.
Untuk kondisional hari ini.
Jam by jam, waktu ke waktu, hari per hari.
Esensi daripada keberadaan hak angket.
Sudah jauh daripada harapan kita bersama.
Tapi bukan berarti kita menghalangin.
Barangkali perjuangan untuk melanjutkan hak angket itu.
Pasca atau menanggapi putusan Mahkamah.
Apakah Nasdem akan merapat ke pemerintahan?
Tidak memberikan jawaban yang tegas.